Sabar dong, Pak Penasehat.
Sabar sih sabar.
Itu kan jabatanmu, bukan?
Di tempat Atika bekerja.
Sebagai dewan penasehat.
Disebut sebagai pelindung yang tak resmi.
Tersangka Atika tetap bersikeras.
Menyatakan polisi tidak perlu bersusah payah.
Menanyakan siapa laki-laki.
Yang tidak bertanggung jawab menghamili dirinya.
Tiap kali ditanyakan.
Jawaban tersangka tetap sama.
Bahwa laki-laki itu akan diurus oleh.
Sahabat barunya yang ia sebut-sebut.
Sebagai hantu cantik.
Dan dapat masuk lalu menembus.
Jeruji sel tahanannya.
Atas anjuran dokter yang memeriksanya,
Polisi sudah memutuskan bahwa.
Tersangka Atikah akan menjalani
Perawatan di rumah sakit jiwa.
Demikianlah kilas berita malam.
Yang kami dapat laporkan.
Lalu membunuh untuk menutup aib.
Ya, memang mungkin itu.
Yang terbaik buat Atika.
Kalau saja pembunuhan yang dia lakukan itu.
Diakibatkan karena gangguan mental.
Mungkin dia akan dibebaskan dari hukuman penjara.
Tetap saja masih tertindas.
Sementara para lelaki bejat moral.
Dan seenaknya bebas berkeliaran.
Dibiarkan bebas berkeliaran.
Halo, selamat malam.
Dengan siapa ini?
Senang sekali saya mendengar suara dokter.
Telepon malam begini.
Pikiran saya kacau sekali.
Sepertinya mimpi buruk itu akan datang lagi, dokter.
Kita tunggu datangnya mimpi buruk itu bersama.
Saya juga berpikiran seperti itu.
Tapi hari sudah malam.
Tidak apa-apa, Lolita.
Kamu tidak usah khawatir.
Saya sudah biasa bekerja.
Larut malam.
Saya selalu siap untuk menerima.
Pasien yang mau konsultasi mendadak.
Jadi saya bisa ke situ malam ini juga?
Tidak apa-apa.
Sekretaris saya sudah pulang.
Jadi di sana cuma ada kita berdua, begitu?
Saya sih percaya sama

Tidak mungkin kan mengapa-apakan saya?
Kamu ini ada-ada saja, Lolita.
Saya ini kan sudah tua.
Mau jam berapa kamu datang?
Sepertinya dia mulai mengenalmu.
Ini pasti.
tidak ada apa apa
Nikah. Maaf.
Dokter.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Takut.
Enggak.
tidak ada apa apa
Tenang, tenang. Kamu.
Tidak perlu khawatir.
Khawatir. Sekarang.
tidak ada apa apa
Dulu.
tidak ada apa apa
tidak ada apa dan t govern
tidak ada apa
tidak ada apa apa
Terima
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
duduk bukan keputusan
saya benar benar bangkang
saya benar nah
hai yang silakan
Tenangkan dulu diri kamu. Di sini tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Ada apa, Lolita?
Saya sangat lelah, Dok.
Saya boleh rebahan di situ? Jika itu membuat kamu merasa lebih nyaman, silakan.
Sosok mengerikan itu dalam mimpi-mimpi buruk saya.
Dan saya tidak kuasa menahannya, dokter. Datangnya perasaan kantuk yang luar biasa hebatnya.
Ya ampun, dokter.
Lolita? Dia sedang melakukan prosesi rutinnya.
Dokter, maaf, saya boleh rebah. Ya, silakan, silakan.
Kau masih mendengar saya?
Tadi kamu berbicara tentang prosesi. Prosesi apa?
Tolong dokter, jangan sampai dia pergi. Bicara dokter, bicaralah. Karena dengan itu kita dapat mencegahnya.
Iya, iya. Apa yang ingin kamu saya bicarakan?
Kenapa kita tidak mulai berbicara tentang Atika?
Atikah buruh pabrik.
Nanti dulu, nanti dulu.
Dia sudah banyak berbicara.
Apa saja yang dibicarakan Atika?
Semuanya, dokter.
Semuanya.
Perasaan dan hatinya juga harapan-harapan yang sangat sederhana.
Namun toh semuanya terampas dengan kejam.
Lalu juga tentang pria jahanam itu.
Siapa pria jahanam itu, Lolita?
Tolong jangan pergi.
Tolong jangan pergi.
Tidak, jangan pergi.
Hentikan permainan konyol kamu ini, Erika.
Kita bicara secara baik-baik dan terbuka. Ayo.
bangun erika bangun
Tidak.
kamu dengar saya
dia sudah melihatnya
Bangun.

Bangun.
grandpa tidak menemani
jgl buat kamu penawar
kamu memang benong perbualan kalian

jangan kenapaianger lle beg treasury
Dia
Bagaimana mungkin? Mobil sialan. Seperti
Sabar dong, Pak Penasehat.
Itu kan jabatanmu, bukan?
Di tempat Atika bekerja.
Sebagai dewan penasehat.
Disebut sebagai pelindung yang tak resmi.
Dari mana kau dapat informasi?
Siapa kau? Dan mau apa kau ke sini?